Tongkat estafet kepemimpinan Kepala Badan Keamanan Laut resmi diserah terimakan mulai Jumat ini.
Kepala Bakamla dijabat Laksamana Madya Bakamla Aan Kurnia.
Upacara serah terima jabatan berlangsung secara sederhana di Markas Bakamla, Jakarta.
Lakstia Aan belum sebelumnya menjabat sebagai Danjen Akademi TNI.
Laksdia Aan akan melanjutkan pekerjaan Laksdia Taufikurahman dalam mengembangkan kekuatan Bakamla.
Sejauh ini Bakamla hanya memiliki 10 kapal untuk berkeliling perairan Nusantara.
Sementara idealnya Bakamla memiliki 77 kapal.
Jumlah personil pun masih dirasa sangat kurang.
Untuk itu Lakstiaan mengaku akan menjalankan sejumlah program agar tugas Bakamla bisa berjalan secara efektif.